Daripada yang disiapkan oleh teman teman dari PHRI dan juga dari pemerintah.
Udah baru pindah ke Ragunan pas sma nya.